Nathan, kok kamu belum tidur?
Laki-laki yang nyakitin hati perempuan, apalagi istrinya sendiri.
Gak pantas disebut laki-laki.
Dari mana kamu dapat foto-foto itu?
Ada yang kirimin foto ini ke Mama.
Untung mama belum sempat lihat.
Kalau enggak, aku nggak kebayang kayak gimana kondisi mama sekarang.
Bukannya tadi ada yang ngetok.
Kok gak ada orang?
Sebentar lagi kamu akan tahu.
Seperti apa suami kamu itu sebenarnya.
Minum obat dulu ya, Ma.
Amplop buat aku kenapa bisa di mama ya?
Oh ya ampun.
Mama pikir soalnya buat mama, nak.
Karena itu ada tulisannya Meli.
Oh, ini Meli teman sekolah aku, mah.
Iya, jadi dia yang ngasih ini buat aku.
Mama bener-bener gak tahu.
Abis itu tulisannya buat Mama.
Jadi mama pikir ya buat mama.
Aduh, Mama minta maaf.
Ya udah, kalau gitu Mama istirahat ya.
selamat malam ma
Nah, begitu dong anak papa.
Kalau kamu belajar rajin kayak gitu.
Papa yakin pasti nilai kamu gak akan turun lagi, Sal.
Belajarnya yang giat kayak gini terus ya, Sal ya.
Jangan kecewain papa.
Yaudah, sekarang kamu terusin belajarnya lagi.
Tapi ingat, tidurnya jangan kemalaman.
Siap, laksanakan komandan.
Rahma, gue nggak bisa ikut. Soalnya gue disuruh belajar sama papa gue. Nanti kalau misalnya
Salma gak bisa ya? Aduh, terus dia gimana? Dia baik-baik aja kan? Soalnya kan tadi dia kita tinggal sama Nathan.
Duh, Hafifah, udah deh gak usah lebay. Salma tuh gak kenapa-kenapa.
Mendingan sekarang kita cari jajan.
Mondit, malam ini lo harus bisa nyatain perasaan lo ke Rahma.
Teh jangan terlalu keras sama si Salma.
Kasian Salma, Pa. Dia kan harus punya waktu juga buat temen-temennya. Kalau papa nggak keras sama dia,
Gimana kalau nilainya turun terus? Mama mau itu kejadian sama dia?
Mau atuh, Pa.
Tapi kan bisa, Papa teh bicara sama dia dengan cara yang lebih halus.
Dengan bahasa yang halus.
Kasian si Salma, Pa, kalau sampai tertekan.
Urusin kerjaan kantor aja belum selesai-selesai.
Mama jangan tambahin lagi dong beban papa sama urusan lain.
Aku gak kebayang kayak gimana kondisi mama sekarang.
Kenapa Papa diem aja?
Jangan-jangan papa sengaja lakuin ini.
Supaya kondisi mama makin buruk.
Supaya Papa bebas berhubungan sama perempuan itu, Pak.
Omongan aku bener.
Jaga mulut kamu.
Papa sengaja bawa pulang Mama dari rumah sakit.
Supaya Mama sehat.
Kalau memang itu mau Papa.
Seharusnya foto-foto ini gak sampai ke tangan mama.
Kamu nyuruh aku di sini?
Ada yang harus aku omongin sama kamu.
Kamu kok grogi gitu sih?
Nih ya, kita tuh pacaran udah lumayan lama loh.
Harusnya masa-masa grogi itu udah hilang.
Aku mau putus dari kamu kan?
Kamu bercanda kan?
Aku mau putus dari kamu karena aku gak mau persahabatan aku sama Dinda hancur berantakan.
Kamu disuruh Dinda buat pilih aku atau dia?
Aku tahu kamu sahabatan banget sama Dinda.
Kamu bisa pertimbangin lagi kan?
Tapi enggak, ini keputusan aku.
Dan kita harus putus.
Tapi kamu gak serius kan?
dan aku sendiri
Enggak, gue gak bisa.
Gue kan udah janji sama papa.
Pokoknya mulai sekarang gue harus fokus belajar.
Kok telepon gue gak diangkat deh?